Nanti kalau ente cocok, ente ane bikinin kandang khusus untuk ente di sana ya.
Ketawa lo oke juga, lucu, imut-imut.
Hidup di dua alam dong.
Kira-kira hukuman apa yang pas buat mereka?
Ya udah tuh.
Kalian kalau sudah makan teh, beres-beres ruangan sini.
Terus ruangan dapur juga ya.
Afdol. Ya udah, jangan diulangin lagi ya.
Ya udah sini ini nih.
Hukumannya gitu doang.
Iya, udah dong, kan udah jelas ya.
Oke. Kepala dingin.
Udah duduk, Lilis. Udah.
Udah duduk, duduk. Ambil dua. Iya.
Nah. Tolong kepala.
Syukur alhamdulillah, Faang udah kembali ke pesantren.
Alhamdulillah, semoga dia kembali karena kemauan hatinya.
Kemauan hati akan memberi.
Memberikan kekuatan yang sangat besar kepada seseorang dalam mencapai tujuan untuk mengalahkan rasa ego yang ada di dalam dirinya.
Dan mendorong impian menjadi kenyataan.
Kemauan hati ibarat amanah.
Yang bermakna sebagai kesungguhan hati untuk mewujudkan impian dalam tindakan secara nyata.
Impian tidak akan membawa seorang pada tujuan yang ingin dicapai tanpa melalui keikhlasan dalam dirinya.
Insya Allah Faang, Apoy, Tommy, dan Ovi memiliki kesungguhan hati yang ikhlas untuk menjalani proses hijrahnya sebagai santri secara amanah.
Abah tempe aja.
Gagal total semua rencana ana.
Ini gara-gara hulu balangannya bekerja dengan tidak profesional.
Tahu jadi syekh.
Dan abang yang udah ngasih ide sabotase entu ke kita.
Ngomongnya jangan kenceng kenceng.
Ana kan cuma memberikan ide.
Antum semuanya yang menjalankan.
Jadi di sini Ana tidak mau terlibat dan tidak mau dilibatkan.
Itu dapat merusak harkat dan martabat ana sebagai calon ustadz dan santri senior yang soleh di sini.
Lagian ana cuma menguji keimanan antum sebagai seorang santri.
Karena apa? Seorang santri harus selalu diuji keimanannya.
Kalau dia tidak bisa melewati ujian-ujian itu, dia tidak akan menjadi santri yang soleh seperti ana.
Ya udah tuh kalau kamu nggak mau ikut ke tempat pembuangan sampah ketemu Pak Jajang.
Saya juga masih punya urusan lain.
Saya pengen ngejahit pakaian saya yang kotor.
Mau diajakin ribut?
Namanya santri kita harus cinta damai.
Tidak boleh ada keributan.
Ane di sini selaku wakil ustadz dan santri senior ingin memberikan antum-antum pengarahan.
Setiap santri mendapatkan tugas harian.
Anda selaku ketua Bapjas.
Mengkuasakan kepada gawuk.
Pelaksana harian Viket.
Untuk memberikan tugas kepada antum-antum semuanya.
Ovi bertugas mengumpulkan sampah dan membuangnya ke TPS.
Jangan gua dah ya.
Lu kasih tugas piketnya ke yang lain aja.
Karena gue takut.
Gue takut nggak mau pembuangan sampah.
Gak mau gua.
Antum kagak boleh nolak.
Kalau antum menolak, sanksinya berat.
Antum mau dibuang ke tempat sampah selama lamanya?
Eh, buat Faang.
Kecuali antum nyemplung di situ.
Jadinya empang buaya.
Oke, saya terima.
Antum mau ke mana?
Kan piket saya di empang.
Buat Sulika.
Tapi nyuci sendiri.
Gila, suruh nyuci sendiri.
Ada tepuk tangan.
Dikasih tugas piket, tugas santri.
Baru mau dikerjain.
Nanti kalau ente cocok, ente ane bikinin kandang khusus.
Untuk ente di sana ya.
Ketawa lo oke juga, lucu, imut-imut.
Iya dong, imut kayak bayi.
Hidup di dua alam dong.
Tommy, Tommy, tugas ente ngebersihin peternakan ayam, ya.
Tidak ada yang boleh menolak tugas pesantren dengan alasan apa pun.
Karena tugas itu adalah amanah dari Ustadz Sepuh.
Barusan santri-santri udah ngelaksanain tugas piket, ya.
Gum, Sugul, kerjain.
Eh, mau sugul kek, mau kum kek.
Hah?
Senior yang lain.
Bakal ngawasin antum.
Ustadz Zainal juga ngawasin antum.
Antum. Ingat, tugas.
Pesantren bukan tugas.
Main-main nih sama dengan amanah. Orang yang tidak bisa menjalankan.
Amanah itu sama dengan orang munafik dan tempat orang munafik di neraka.
Lu berdua ya.
Bawel berdua ngomong soal piket aja bawa-bawa. Nah, kakek.
Biar amanah, biar ahli sorga.
Anggap aja kentut lewat.
Ya kalau nggak bawa Ustadz udah kelar ini dari tadi.
Kalau berani jangan bobo ustad.
Itu anak-anak bakal menjalankan tugas piket pesantren dengan benar.
Jadi kita tetap mesti mengawasi tuh rejal-rejal.
Sial banget nasib gua sekarang.
Tega banget papa mama buang gua ke sini ya.
Mendingan gue dibuang ke panti asuhan aja.
Ada yang ngasuh.
Ini di mari.
Gua suruh ngasuh.
Disuruh bersihin kandang ayam.
Antum ampe rapi bengong di sini ngelamun nih, ye.
Emang susah sih namanya.
Anak manja ya kagak bisa megang amanah dah.
Antum kalau kagak sanggup jadi santri, mendingan antum pulang aja ke pangkuan orang tua di sono.
Soalnya bukannya apa-apa.
Di sini cuma tempatnya orang-orang yang berguna dan bisa memegang amanah.
Berani ngelawan calon ustadz.
Mau hidup antum kagak berkah mau?
Sono, bersihin kandang ayam sana.
Nyuruh-nyuruh gua lu pakai manyun-manyun.
Ya kagak mau ya hak antum.
Tapi itu tandanya.
Antum hianat terhadap tugas.
Orang hianat berarti orang yang kagak bisa menjaga amanah.
Kagak bisa menjaga amanah, itu adalah calonnya ahli neraka.
Mulut lu emang gak bisa dijaga ya.
Sekate-kate kalau ngomong.
Emang udah pernah ke sana lo?
Male bala dari mulut antum ya. Ana.
Makin yakin kalau antum kagak ada bakat jadi santri.
Kalau saran aneh sebaiknya antum mengajukan surat pengunduran diri.
Daripada menghancurkan hakikat pesantren yang suci ini.
Bukan begitu ya? Ya.
Nah, sekarang aneh hitung deh sampai 5.
Antum mau ngundurin diri.
Apa mau bersihin kandang ayam.
Ana tinggal lapor ke Ustadz Sepuh. Ya.